Zaman sekarang, jalan dan jajan di mana aja udah gampang.
Mulai dari minum kopi Sanger khas Aceh yang gak perlu merogoh kocek,
Hingga bersedekah untuk kaum sesama agar diri lebih dekat dengan Tuhan Yang Maha Esa.
Dengan QRIS, proses bayar jadi cepat. Cara pakainya juga gampang.
Bikin kita untung lewat proses yang terjadi langsung.
Karena transaksi yang aman bikin hidup jadi lebih nyaman dan pikiran juga tenang.
Soalnya, bayar-bayar udah praktis, tinggal scan pakai QRIS.
QRIS, satu kode QR untuk semua pembayaran.